Saya sampaikan bahwa menjadi kewajiban moral. Akhir-akhir ini istilah cawe-cawe menjadi sering terdengar di media massa.
Maupun media sosial seiring dengan pemberitaan Presiden Joko Widodo yang melakukan cawe-cawe di Pilpres 2024 untuk kepentingan nasional.
Sebelumnya ada juga istilah blusukan yang menjadi familiar saat Jokowi menjadi Gubernur DKI Jakarta dan hingga kini menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Nah, apa sih sebenarnya maksud dari istilah cawe-cawe yang menjadi populer jelang Pilpres 2024?
Cawe-cawe itu lagi rame Mbak di TV, berita-berita nasional.
Kalau menurut saya ya, apa ya, kayak ngajak-ngajak.
Dengar istilah cawe-cawe tuh.
Kalau di Jawa, bahasa Jawa itu, istilah Jawa itu ngambil sana sini loh. Jadi ikut nimbrung.
Pegiat bahasa Ivan Lanin menyebut istilah cawe-cawe berasal dari bahasa Jawa yang artinya ikut menangani atau membantu menyelesaikan.
Ivan menjelaskan, cawe-cawe dalam konteks yang disampaikan Presiden Jokowi dapat menimbulkan konotasi berbeda.
Tergantung sudut pandang masing-masing orang, bisa positif dan negatif.
Dari segi makna sebenarnya netral ya.
Kalau kita lihat kan ikut menangani itu bagian juga dari kebudayaan kita.
Ketika ada anak misalnya mau membuat rumah baru atau misalnya dia ada masalah, itu orang tuanya kadang-kadang ikut bantu untuk menangani.
Itu salah satu makna cawe-cawe.
Itu di situ.
Itu berarti mungkin positif, mungkin negatif, mungkin juga netral ya.
Nah, demikian juga dengan konteks yang disampaikan oleh Presiden Jokowi menurut saya.
Istilah ini muncul dalam perpolitikan tanah air tidak lepas dari pengakuan Presiden Jokowi sendiri yang bakal cawe-cawe di Pilpres.
tentu pernyataan ini mengundang polemik
Tentu pernyataan ini.
namun ada juga pihak yang mendukung
Ada yang mengkritik karena dinilai tidak etis.
Namun ada juga pihak yang mendukung.

Tika Beremau, Fikri Adin, Jakarta.